Bagi Dani Saputra, kenaikan harga minyak goreng dirasa sangat memberatkan.
Pria yang sehari-harinya berjualan gorengan di kawasan Jalan Gatot Subroto, Bandung ini
Mengaku harus menambah modal hampir dua kali lipat dari Rp500.000 menjadi Rp900.000.
Dhani mengaku saat ini menggunakan minyak goreng kemasan untuk berjualan.
Karena ia kesulitan mendapatkan minyak curah.
Menurut Dhani, naiknya harga minyak menjadi tambahan beban.
Karena harga beberapa komoditas seperti tahu, tempe, dan terigu juga sedang tinggi.
Agar tetap bisa mendapat untung, Dani terpaksa menaikkan harga jual gorengan meskipun berisiko ditinggal pelanggan.
Udah naik sekarang. Jadi.
5.004.

Ya, karena itu naik itu minyak naik kan sesah.
Tak hanya pedagang gorengan, tingginya harga minyak goreng juga berdampak pada produsen keripik tempe di kawasan Kosambi, Bandung.
Dalam sehari, rata-rata mereka membutuhkan sekitar 5 jerigen atau 75 liter minyak goreng curah untuk produksi keripik tempe.
Namun saat ini ongkos produksi membengkak karena harga minyak curah naik signifikan.
Salah seorang produsen, Reni Susilawati, mengaku saat ini ia sudah menaikkan harga jual keripik tempe dari Rp44.000 per kilogram.
Menjadi Rp48.000 per kilogram.
Tujuannya untuk mengimbangi biaya produksi yang tinggi.
Untuk minyak goreng saja ia harus mengeluarkan modal sebesar 1,5 juta rupiah.
Jauh meningkat dari modal sebelumnya yang hanya Rp750.000.
Ia juga mengeluhkan kelangkaan minyak curah di pasaran.
Reni enggan beralih ke minyak goreng kemasan karena harganya jauh lebih mahal daripada minyak curah.
Kayak gini aja, kalau misalkan ada minyak ya ada berapa, misalnya berapa kompan.
Berapa puluh gitu ya, kita harus ngemodalin dulu aja.
Jadi nyimpen dulu aja biar bisa kita produksi terus.
Kalau misalnya nggak ada minyak kan kita susah ininya, susah buat produksi.
Sempat berhenti dulu ini nggak teh kalau nggak ada minyak gitu atau gimana?
Sempat sih kalau misalnya hari ini nggak ada nih ya, kita jualin dulu aja yang ada dulu.
Yang ada dulu tempe yang kemarin gitu.
Saat ini harga minyak goreng kemasan di Kota Bandung berkisar antara Rp40.000 hingga Rp50.000 per
Sementara minyak curah dijual seharga 18 hingga 20 ribu rupiah per liter. Laisa Nisa, Helmi Suryanegara,